Millennial Glow Garden baru dibuka untuk umum sejak 15 Desember 2019.
Wahana ini berada di lingkup Jatim Park 3, Kota Batu, Jawa Timur.
Seperti namanya, wahana ini menonjolkan teknologi visual terbaru.
Saat masuk pertama kali, wisatawan disuguhi dengan animasi video mapping.
Tak sekedar menampilkan gambar, video mapping ini merupakan video interaktif yang dilengkapi sensor sentuhan.
Cahaya lampu sorot ini akan seketika berubah saat pengunjung menyentuh tembok.
Tak hanya itu, masih banyak lagi tampilan visual yang tentunya instagramable.
Wahana seluas 2 hektare ini terbagi menjadi dua area, yakni indoor dan outdoor.
Jika di area indoor banyak menyajikan teknologi visual dari proyektor.
Di area outdoor, lebih banyak menampilkan lampu hias dengan berbagai bentuk.
Wisatawan juga bisa berkeliling melihat seluruh bentuk lampu hias dengan menaiki kereta.
Momen ini tentu menjadi pengalaman tak terlupakan bagi wisatawan.
Kesannya pastinya keren, terus karena di Batu ini pertama kali setahu aku.
Terus fotonya tuh keren-keren banget, nggak harus jauh.
Anak-anak muda gitu, milenial pokoknya.
Wahana baru ini memang sengaja dibuka menjelang libur Natal dan Tahun Baru.
Hal ini dilakukan untuk memanjakan wisatawan yang ingin menghabiskan waktu liburannya di Kota Batu.
Sini kita menampilkan perpaduan antara teknik proyeksi dengan menggunakan proyektor teknologi terbaru ya.
Untuk dapat menikmati wahana ini, pengunjung cukup merogoh kocek Rp75.000 di hari biasa dan Rp100.000 di akhir pekan.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.